Raut lega dan gembira terpancar dari wajah Hafiz Febriansyah.
Setelah mencari informasi dan membandingkan kualitas harga rumah.
Akhirnya dirinya memutuskan untuk mengambil satu unit rumah di Tiga Raksa, Banten.
Bersama istri tercinta, Hafiz merasa harus segera memiliki rumah.
Karena merasa gaji yang diterima setiap bulan sudah memenuhi syarat untuk cicilan KPR.
Karena kan rumah kan 5 tahun ke depan.
Nggak mungkin di tempat yang sama, lebih dekat aksesnya ke mana-mana ya.
Nanti kan jadi mempunyai rumah masa sekarang itu ya jauh lebih baik lah, investasi ya.
Selain Hafiz, Denny seorang karyawan swasta di Serpong juga memutuskan untuk segera memiliki rumah subsidi.
Denny rela menunggu antrian akad KPR masal demi memiliki rumah subsidi tipe 36 dengan luas 60 meter persegi.
Untuk kenaikan ya kemarin sih pas ini 168, cuma sekarang udah naik.
Nggak apa-apa sih, Pak.
Karena saya kan umur belum terlalu ini juga, masih 31.
Oke, ngambil kemarin sih ngambil 15 tahun, cuma hasilnya jadi 20 tahun.
Direktur Jenderal Pembiayaan Infrastruktur Pekerjaan Umum dan Perumahan Kementerian PUPR,
Heri Trisaputra Zuna mengatakan.
Kenaikan harga rumah subsidi tersebut telah menghitung kenaikan harga bahan bangunan dan lahan.
Selain mempertimbangkan keterjangkauan harga masyarakat.
Sudah dihitung ya bahwa itu adalah untuk mengcover inflasi, kenaikan material dan lain-lain.
Sehingga dari sisi supply.
Industrinya juga tumbuh.
Nah, tetapi memang tentu implikasinya ke jumlah unit yang nanti akan kita salurkan.
Berdasarkan data PUPR,
Backlog atau kekurangan penyediaan rumah bagi masyarakat Indonesia saat ini mencapai 12,7 juta unit.
Memang solusinya hanya satu.
Ketika pemerintah pusat, pemerintah daerah, ya.
Tentu juga dari BUMN, dari swasta.
Dengan potensi yang sangat besar.
Itu harus kita segera bangun.
Nah, tinggal strateginya sendiri kan harus tadi menginjak bumi.
Tadi disampaikan, kenapa dibangun di daerah sini?
Karena ada apa? Fasilitas kereta.
Karena kita tidak mungkin suruh orang tinggal di rumah tetapi ya, kendaraan publiknya tidak ada.
Erick menambahkan saat ini sekitar 81 juta milenial diperkirakan belum memiliki rumah.
Agung Happy, Daud Thompson, Tangerang, Banten.